Aku ingin luka-luka di wajahku ini segera menghilang.
Kalau dilihat dari jurus yang dikeluarkan.
Gadis muda ini belum terlalu tinggi ilmu kanuragan.
Sebaiknya aku memusatkan serangan kepada.
Kalian menyerah.
Jangan membuang-buang waktu kalian.
Agar aku dapat dengan cepat mengirimkan kalian ke neraka.
Percuma saja kalian melawan.
Kita tidak mungkin bisa untuk melawan Paman Argadana.
Ke mana yang lainnya?
Jika ada Arya Kiban dan Rai Surawisesa.
Kita menjadi lengkap 10 pendekar.
Tetapi Paman Argadana terlalu licik.
Arya Kiban menjadi pengkhianat bagi kita.
Raden, jangan berputus asa. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al.
Setiap ada kesulitan, pasti ada kemudahan.
Paman Guru, lebih baik kita segera pergi dari sini.
Jangan sampai orang-orang tidak berdosa.
Dapat dicelakai oleh Paman Argadana.
Kalian membuat siasat untuk mengalahkan.
Baiklah.
kami akan menangkap mereka
Kita pancing Argadana ke atas.
Jadi ini rencana kalian.
Aku tidak akan melepaskan kalian.

Aku
Aku akan menang.
longgit sih aku
Dia sudah tidak berdaya lagi.
Sebaiknya kita membantu Gusti Ratu Subang Larang dan Nimas Rara Santang.
Dewata yang agung, mengapa aku mendapat kutukan menjadi buruk rupa seperti ini?
Putraku, sekarang wajah ibunda tidak sempurna lagi.
Ayahandamu pasti akan membuang ibunda.
Jangan berkata seperti itu, Ibunda.
Aku yakin pasti ayahanda masih menyayangimu.
Janganlah bersedih, Ibunda.
Aku akan melakukan apa pun untuk mengobatimu.
Kamu tenang saja.
Suatu saat nanti, bahkan sebentar lagi, wajahmu akan kembali dengan sangat begitu sempurna, adikku.
Iya, Raka. Aku ingin luka-luka di wajahku ini segera menghilang.
Kalau dilihat dari jurus yang dikeluarkan, gadis muda ini belum terlalu tinggi ilmu kanuragan.
Sebaiknya aku memusatkan serangan kepadanya.
Aku akan menghabisimu, gadis bodoh.
Raden, Raden, kamu tidak apa-apa.
Tidak apa-apa nih, Mas. Dasar perempuan pengecut, lawan aku!
Kau.
Pikir aku takut?
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
kau pikir aku tak
Aku
Sial, ternyata kedua orang ini lumayan sakti. Aku salah menganggap enteng.
Dia sudah tidak berdaya dan tidak mungkin melawan lagi.
Sebaiknya kita tinggalkan saja dia.
Aku harus segera membantu mereka melawan Argadana.
Dan aku minta kalian hancurkan pagar gaibnya.
Lantas, sekarang kita mau pergi ke mana?
Aku harus segera mencari ke-10 pemuda ini.
Untuk mengalahkan Argadana.
Sudah 8 pemuda yang bergabung di dalam.
Sembilan jika Raden Arjakipan bergabung.
Dia berada dalam penjara.
Putraku Surawisesa.
Ayah Anda sangat berharap kepadamu.
Untuk bisa bergabung dengan mereka.
saya akan ke sana